Kalau kita berdua periksa ke dokter kandungan aja.
Nanti pipih keliling cari yang murahan ya.
Yo, pasta giginya udah habis ya?
Ada, Pak. Kemarin Iyo baru beli lagi.
Di bawah dapur, di dalam kantong plastik.
Belum Iyo keluarin.
Oh ya udah atuh.
Gue udah mutusin.
Gue mau nyari kontrakan sendiri aja dah.
gue gak kenal
Gak nahan tinggal sama mertua gua.
Bentar, bentar, Jack, bentar.
Gue lagi nyari akun sosmednya Citra.
Gue nggak nemu.
Banyak banget yang namanya Citra.
Ya cari aja nama lengkapnya.
Itu dia, gue nggak tahu nama lengkap Citra.
Ah, lo sama aja nyari receh di kali. Masa? Mimi teh kenapa, Mi? Mimi teh takut, Pi.
Momongan, siapa yang mau ngurusin kita sampai tua?
Mimi yang sabar ya.
Kata bapak juga.
Yang penting mah kita usaha.
Itu kata bapak juga.
Itu mah kata Pipih.
Anduk yang kemarin Bapak cuci udah kering belum?
Kalau sama Ani kan.
Gue emang dari dulu suka sama Ani.
Gue pernah dibikin patah hati.
Tapi gue dari dulu, Jack, cinta sama Ani.
Gue juga suka sama Citra.
Jangan sampai dua-duanya nolak.
Lo kecewa dua kali.
Kalau kita berdua periksa ke dokter kandungan aja. Tapi biayanya pasti mahal, Pi. Nanti Pipih.
Cari yang murahan ya.
Pasta giginya udah habis ya?
Kemarin Iyo baru beli lagi.
Di bawah dapur, di dalam kantong plastik.
Belum Iyo keluarin.
Oh ya udah atuh.
Ya udah tuh, Mi.
Soal periksa ke dokter kandungan.
Nanti Pipih tanya-tanya sama Ojak.
Doain Pipi banyak penumpang ya.
Kebetulan lo udah dateng ya.
Itu yang pesen kue 20 kotak.
Perlunya ntar sore.
Jadi siang udah kudu beres.
Mak mau ke mana, Mak? Cantik sekali.
Mau ketemu teman-teman SMA dulu.
Mak jalan dulu ya.
Kamu lagi mikirin apa, Pur?
Pur lagi mikirin apa?
Dia mau balik lagi ngejar si Ani.
Terus Neng Citra gimana?
Ya mau digebet juga.
Masya Allah.
Jemput ke rumah sekarang.
Gue langsung ke rumah sekarang.
Jemput Citra dong.
Kamu ikut juga, sayang?
Iya, soalnya di rumah nggak ada temennya.
Hari ini Ai Ai ada rencana apa?
Mau nyari obyekan.
Mudah-mudahan hari ini dapet ya.
Yaudah, kalau gitu Bun Bun pamit dulu.
Jak, dulu kamu pernah periksa ke dokter nggak, Jak?
Periksa ke dokter biar punya anak.
Terus hasilnya gimana, Jak?
Alhamdulillah.
Cuman emang belum rezeki aja dikasih main di atas.
Emang kenapa sih?
Saya sama Iyo udah lumayan lama juga menikah.
Tapi belum punya anak juga.
Ya udah lo periksa aja.
Mahal ya, Jak, ongkosnya.
Kalau cuma tes-tes doang mah kagak mahal.
Yang mahal itu kalau udah tahu penyebabnya.
Itu kan mesti nebus obat.
Itu yang butuh duit banyak.
Tapi
Jak.
Biarpun ongkosnya murah.
Saya tetep, Jak, gak berani periksa ke dokter.
Ya emang kenapa?
Saya takut, Jak.
Ternyata saya mandul.
Ada keluarga saya yang bilang saya begitu.
Ya makanya lo periksa dulu.
Jadi kalau udah tahu penyebabnya atau lu sama Iyo kenapa-napa, lu udah siap mental.
Mau ke mana nih Bang Harun?
Mau jalan aja, Pak, cari angin.
Ngomong-ngomong, biro jasa Bang Harun masih terima orderan kagak?
Masih, Pak, masih.
Ada yang bisa dibantu, Pak?
Eh, Mas Pur.
Kamu mau ke mana?
Mau ke supermarket beli beberapa keperluan.
Yaudah yuk.

Alhamdulillah, Yo sama Kang Tisna baik-baik aja.
Pak Odi juga sehat.
Mama mau ke rumah Iyo?
Oh, Mama sudah di Jakarta.
Sekarang di kantor travel.
Angkot ke sini.
Nggak usah atuh, Mak.
Biar Kang Tisna aja yang jemput sekarang ya.